Terima kasih Anda masih bersama kami.
Selain terkenal karena memiliki banyak kota yang cantik dan menawan,
Ternyata perkembangan Muslim di Perancis cukup pesat.
Bahkan Perancis juga merupakan negara dengan populasi Muslim terbesar di Eropa Barat.
Dan untuk mengetahui suasana Ramadan dari Perancis sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Ada Astrid Maharani, warga negara Indonesia yang bermukim di Rouen, Prancis.
Selamat malam waktu Indonesia, Astrid.
Selamat malam, Mbak. Selamat sore dari Prancis.
Kita mau tahu ini bagaimana rasanya menjalankan ibadah Shaum di Perancis jika dibandingkan dengan di Indonesia.
Ya, sebenarnya perbedaannya sangat signifikan.
Ini juga sebenarnya pengalaman kedua aku, tahun 2016 aku juga pernah berpuasa di Inggris.
Sebenarnya perbedaan dari di Indonesia itu tentunya kalau di Indonesia lebih ramai.
Suasananya, keluarga juga sahur dan buka puasa ditemani dengan keluarga.
Terus kalau misalnya di sini karena aku sekarang sudah menikah dan ikut suami.
Tinggal di sini, jadi kita cuma buka puasa berdua, sahur juga berdua biasanya.
Kalau misalnya di Indonesia kita dimasakin, terus udah tersedia semua.
Jadi sekarang nggak apa-apa, benar-benar harus harus.
Terus juga karena suami juga masih belajar.
Jadi harus banyak bimbing dan harus banyak.
Kasih tahu gimana perbedaannya juga di Indonesia seperti apa.
Dan di sini hari pertama itu sebenarnya buka puasa masih sekitar jam 9.15.
Jadi masih nggak terlalu berat.
Tapi kemarin itu udah mulai jam 21.35 itu buka puasa waktu Prancis.
Jadi sebenarnya untuk menahan lapar dan hausnya itu ya seperti biasa aja.
Jadi aktivitasnya juga kita juga biasa.
Tapi kemudian karena di sini lebih dingin suhunya.
Jadi yang biasanya kita nyari kopi anget-anget, jadi itu yang lebih membatasi.
Nah, terus sama waktu durasinya sih yang lebih lama karena hampir 19 jam kan kalau di.
Baik, jadi sebenarnya tidak ada dari aktivitas ini tidak ada perbedaan yang berarti begitu ya.
Namun memang waktunya ini agak lebih panjang di sana.
Sementara itu di sana ya kegiatan dari warga Muslim sendiri, apakah ada kegiatan-kegiatan khusus di luar?
Oh, kalau aku pribadi karena tinggalnya agak jauh dengan.
Kita di sini ada salah satu daerah yang pemukiman muslimnya juga lebih banyak.
Tapi itu letaknya di daerah selatan.
Sedangkan aku agak ke bagian sentral ke utara.
Jadi untuk tarawih sendiri aja kita juga masih agak susah aksesnya karena tarawih di sini jam 11 malam.
Sedangkan untuk ke sana kita menggunakan metro atau bis yang memang jaraknya lumayan sekitar 30 menit.
Dari tempat aku tinggal.
Dan nggak semua metro atau bis available sampai tengah malam, jadi agak sulit sebenarnya.
Tapi kemudian sebenarnya keuntungannya banyak karena di sini banyak muslim juga yang tinggal di sini.
Makanan tuh jadi lebih murah, kayak misalnya kurma, almond, kacang-kacangan yang memang untuk jadi tradisi buka puasa.
Bagi teman-teman Muslim seperti negara-negara Afrika dan Timur Tengah.
Di sini malah ternyata jauh lebih murah di Milan.
Iya, Mbak Astrid, ini di sebelahnya ini ada suaminya begitu ya?
Gimana pengalaman? Apakah ini kemudian pengalaman bulan puasa pertama atau seperti apa?
Iya, puasa pertama.
Iya, bisa diceritakan bagaimana pengalaman suami di merasakan puasa pertama?
Iya, awalnya masih ya tentu itu berat ya, kayak kita aja mulai dari kecil berpuasa.
Kadang tuh masih berat gitu. Tapi lama-kelamaan sih dia sudah terbiasa.
Dan juga ya aku tetap harus untuk menyemangati sih, itu aja sih.
Iya, Mbak Astrid walaupun tinggalnya agak lebih di tengah begitu ya.
Apakah kemudian di sana juga ada masjid-masjid?
Karena kita mengingat kalau bulan puasa itu kan tarawih bersama begitu biasanya.
Apakah di sana ada juga masjid terdekat begitu?
Ada masjid ya satu-satunya sih itu setauku di kotaku ini ada dua masjid.
Tapi memang lokasinya di selatan karena ternyata di situ pemukiman muslimnya lebih banyak.
Sedangkan aku tinggal di sini kan karena ikut suami yang juga masih S3, lanjut S3 dan PhD.
Jadi agak susah untuk akses ke selatannya karena itu tadi untuk tarawih aja karena lokasinya sekitar 30 menit dari rumah.
Kadang selesai tarawih itu bisa jam.
12 atau jam 12.30 malam.
Jadi akses transportasinya udah sangat sedikit.
Jadi selama ini ya kita coba terawih di rumah.
Tapi untuk masyarakat sekitar sendiri yang kemudian tidak berpuasa begitu,
Apakah kemudian tidak ada apa ya, mereka menghargai begitu orang-orang yang berpuasa atau seperti apa di sana suasananya?
Oh iya, sangat menghargai.
Aku sih merasa nggak berat ya untuk berpuasa di sini karena orang-orangnya.

Kebetulan aku juga lagi lanjut sekolah bahasa Perancis dan lebih banyak imigran yang datang dari Afrika dan Timur Tengah.
Jadi kita akhirnya bisa sharing, sama-sama sharing experience juga puasa di negara masing-masing seperti apa.
Kebetulan muslim, jadi kita ya sama-sama setiap hari di kelas kita sharing-sharing aja.
Baik, terima kasih Mbak Astrid atas ceritanya dari Perancis.